Pemilikan tanah di Surabaya ditandai fenomena unik tanah surat ijo, yakni permukiman sebagian.
Warga kota di atas tanah negara. Memasuki era reformasi 1999, sebagian warga pemegang surat
Ijo tak lagi patuh pada peraturan. Kemudian membentuk komunitas untuk melakukan upaya memperoleh hak milik atas tanahnya.
Pada 25 Agustus 2020 lalu, puluhan warga Surabaya pemegang surat ijo ini berdemonstrasi ke Balai
Kota Surabaya. Mereka tergabung dalam Komunitas Pejuang Surat Ijo Surabaya KPSIS yang menuntut
Surat ijo menjadi sertifikat hak milik. Tuntutan lain yang disampaikan oleh komunitas ini adalah
Adanya transparansi dokumen perolehan tanah surat ijo yang diklaim sebagai aset Pemkot.
Selama ini KPSIS merasa Pemkot tidak terbuka terkait dokumen atas tanah yang berstatus surat.
Ijo. Padahal mereka telah menempati tanah lebih dari 20 tahun. Masyarakat pemegang
Surat Ijo ini mengaku mengalami berbagai kesulitan karena status tanah yang mereka
Tinggali hanya sebatas surat ijo. Salah satunya adalah mereka tak bisa menggunakan surat ijo.
Sebagai jaminan jika membutuhkan pinjaman dana dari bank. Ketika kami memperoleh IPT, kami tidak
Bisa menjaminkan di bank. Kami kesulitan semua, kami tidak bisa untuk berusaha seperti teman-teman kita.
Atau saudara-saudara kita yang ada di Surabaya. Kami tidak memiliki hak atas tanah kita, sehingga hak sertifikat.
Sertifikat HGB atau sertifikat hak milik kami tidak memperolehnya, sehingga tidak bisa untuk.
Kami buat untuk sebagai modal usaha kami. Selama menempati lahan Suratijo, mereka harus membayar
Uang retribusi atau uang sewa setiap tahunnya. Retribusi yang harus dibayarkan cukup beragam.
Dari puluhan juta hingga miliaran rupiah, tergantung luas dan lokasi di mana bangunan.
Mereka berada. Jika bangunan mereka digunakan untuk kegiatan perdagangan, maka retribusi yang
Mereka bayarkan bisa mencapai ratusan juta hingga miliaran rupiah per tahunnya. Menurut akademisi
Dari Universitas Surabaya, persoalan seperti surat ijo itu juga banyak terjadi di beberapa daerah.
Lain. Hanya saja tidak disebut sebagai aset oleh pemerintah daerahnya. Jadi sebelum ini dimulai,
2 tahun lalu kami melakukan FGD. FGD, kemudian kami lakukan seminar, dua kali seminar yang mendapat
Kesimpulan bahwa tanah ini adalah tanah negara. Oleh karena itu maka sebetulnya harus dilepaskan kepada masyarakat dengan mudah.
Ya, karena terikat pada aset, jadi persoalannya menjadi repot gitu. Sebagai akademisi, kami melihat.
Bahwa surat ijo ini adalah sebuah ketentuan yang bertentangan dengan Undang-Undang UUPA. Ya.
Sebenarnya istilah surat ijo sendiri telah muncul sejak zaman Belanda. Jika mengacu pada sejarah, tanah yang
Bersertifikat surat ijo ini dulunya adalah tanah partikelir, yaitu tanah yang dimiliki swasta.
Belanda dan pribumi. Para pemilik tanah ini kemudian menyewakan tanah miliknya dengan surat
Perjanjian yang berwarna hijau. Ketika Belanda terusir dari Indonesia, praktik sewa tersebut.
Kemudian berlangsung hingga kini. Nah, sebenarnya kalau mengacu pada siapa pemilik tanah itu, yang
Pertama, karena tanah partikelir itu kalau mengacu pada undang-undang penyelesaian
Tanah partikelir itu mestinya memang tanah itu dikuasai oleh negara gitu pada awalnya. Tapi
Karena memang di sana itu juga sudah ada penduduknya, kemudian nanti kedatangan orang-orang dari luar dan
Sebagainya. Ini yang menyebabkan persoalan ini menjadi rumit. Karena kalau misalnya pemerintah
Itu kemudian mengusir orang-orang ini, pasti problem sosial yang muncul juga tinggi. Gitu. Bagi warga Surabaya, istilah surat ijo.
Sudah tidak asing dan istilah ini hanya ada di Surabaya. Pelepasan surat ijo sendiri tidak bisa dilakukan dengan
Tanpa melihat syarat-syarat. Harus ada filterisasi yang ketat. Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Mengaku sudah berjuang untuk warga pemegang surat ijo agar tuntutan mereka bisa terpenuhi.
Namun, pemerintah juga perlu berhati-hati sebab jika pelepasan aset pemerintah kota
Tidak dilakukan dengan prosedur yang benar, maka akan menimbulkan masalah. Surat ijo.
Makanya aku ya bingung lek di demo iki. Omahku dhewe ya omah ijo gitu. Masa aku demo awakku dhewe? Hah? Masa aku
Demo, ya kan? Jadi apa ya, gimana? Saya berusaha berjuang saat itu, saya tidak berjanji. Saat itu saya
Berjuang sampai berapa tahun, akhirnya nggak bisa, ya sudahlah. Akhir jabatan.
Aku yang pertama tak lepas perda itu. Karena sebelumnya aku sudah berjuang.
Di mata pemerintah, status tanah dengan surat ijo ini masih milik pemerintah kota dan surat ijo ini
Menunjukkan adanya hak pengelolaan atau HPL. Kami sampaikan bahwa terhadap tanah-tanah yang di tempat
Oleh masyarakat yang memegang surat hijau, mereka sesungguhnya adalah penyewa dari pemerintah kota.
Surabaya. Sehingga kalau mereka menghendaki tanahnya.
Bisa disertifikatkan harus mengajukan permohonan kepada Wali Kota Surabaya sebagai pemegang hak.
Pengelolaan. Terlepas dari semua permasalahan bagaimana status surat ijo, warga pemegang surat
Ijo berharap keterbukaan administrasi pemerintah Kota Surabaya terkait cara perolehan tanah surat
Ijo. Hingga kini, tanah ijo di Surabaya ada sekitar 48.000 persil tersebar di 23 kecamatan.
Kelurahan yang ada di Surabaya. Dan jika ingin mengajukan menjadi sertifikat hak milik.
Atau SHM, maka pemerintah kota harus terlebih dahulu melepaskan asetnya. Ardia Putri, Heru Dwi.
Sudarmanto, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.